Anda masih bersama kami hanya beberapa pekan jelang pilkada ibu kota.
Berbagai lembaga survei mulai merilis temuannya.
Namun hasil sejumlah lembaga survei cukup bervariasi.
Seperti apa bentuknya? Berikut liputannya.
Warga Jakarta yang saya cintai dan banggakan.
Visi terutama dan membangun manusianya.
Kota yang maju, bahagia.
Geliat pilkada ibu kota tidak hanya tergambar dalam serunya debat kandidat.
Perang argumen di media sosial atau aksi kampanye para kandidat.
Hal ini juga tergambar dari hasil survei tingkat elektabilitas para kandidat.
Dengan waktu yang relatif sama dan metodologi yang bisa dipertanggungjawabkan.
Beberapa lembaga survei kredibel merilis hasil yang berbeda.
Lingkaran Survei Indonesia yang melakukan survei pada 5 sampai 11 Januari 2017.
Menunjukkan pasangan Agus Silvi masih perkasa menempati posisi teratas.
Sementara pasangan petahana Ahok Jarot berada di posisi kedua.
Lembaga Poltracking Indonesia yang menyelenggarakan survei pada 9 hingga 13 Januari 2017.
Menghasilkan hasil sigi yang tidak jauh berbeda secara komposisi.
Pasangan Agus Silvi yang diusung Koalisi Cikeas bertengger di posisi pertama.

Dan pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno ada di urutan ketiga.
Hasil yang cukup berbeda dirilis oleh lembaga Polmark Research Center.
Dalam survei Polmark yang dilakukan pada 6 hingga 12 Januari 2017.
Pasangan Agus Silvi ada di urutan kedua.
Sedangkan petahana melorot di urutan buncit.
Kendati dilakukan pada Desember yang lalu,
Lembaga Survei Indonesia atau LSI.
Juga merilis temuan tentang Pilkada DKI Jakarta.
Menurut survei yang dilakukan oleh lembaga riset pimpinan Dodi Ampardi itu,
Pada 3 sampai 11 Desember.
2016, elektabilitas Ahok Jarot berada di urutan teratas.
Sementara responden yang merahasiakan pilihannya.
Bervariasinya hasil temuan beberapa lembaga survei yang selama ini.
Punya kredibilitas di mata publik tersebut.
Memang terbilang mengejutkan.
Kendati belum tentu menjadi rujukan bisa mempengaruhi pilihan masyarakat.
Namun beragamnya hasil temuan ini.
Membuat publik cukup punya alasan untuk mempertanyakan kredibilitas lembaga survei.
Apalagi beberapa lembaga survei juga merangkal.
Sebagai konsultan politik calon-calon yang berlaga di kontestasi pilkada.
Jadi Putro, CNN Indonesia.
Jelang beberapa pekan lagi menuju Pilkada DKI Jakarta.
Tingkat elektoral kandidat terus bergerak secara dinamis.
Dinamika ini tercermin dalam berbeda-bedanya hasil.
Sigi beberapa lembaga survei yang memotret perkembangan mutakhir kontestasi pilkada ibu kota.
Apa yang membuat temuan beberapa lembaga survei ini berbeda?
Dan bagaimana kemudian kondisi pemetaan paling mutakhir?
Terkait kontestasi pilkada yang paling menjadi sorotan di Indonesia saat ini.
Untuk membahasnya malam hari ini lebih dalam lagi.
Sudah hadir narasumber kami yang hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Yang pertama saya akan perkenalkan Mas Eko Bambang Subiantoro.
Direktur Riset Polmark Indonesia.
terima kasih mas eko
Mas Eko.
Kemudian ada Bang Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Terima kasih Bang Hanta sudah datang.
Dari pagi acaranya sudah sibuk tapi harus mengakhiri di CNN.
Supaya lebih lengkap itu.
Kemudian ada Profesor Muhammad Aisyikam.
Pengajar ilmu politik dari Presiden University.
Terima kasih Prof Hikam sudah datang.
Tapi sebelum kita akan mulai dialog.
Kita akan membedah survei-survei hasil temuannya terakhir dulu ini.
Tapi sebelum saya akan membuka dan juga kita membedah hasil survei dari bapak bapak berdua ini.
Saya ingin minta disclaimer atau klarifikasi.
Atau konfirmasinya dulu sebelum kita melanjutkan.
Supaya tidak ada dusta di antara kita nih malam hari ini.
Saya ingin tanya apakah dari dua para surveyor senior ini.
Selain merilis survei hasil surveinya.
Anda juga menjadi bagian dari konsultan politik salah satu calon yang berlaga di Pilkada DKI nggak?
Saya ke Bang Hanta dulu.
Poltracking Indonesia tidak menjadi konsultan salah satu dari ketiga kandidatnya.
Meskipun mendapat tawaran.
Dan saya Politik Indonesia memilih untuk tidak.
Karena itu saya memilih bisa menjadi analis.
Kalau saya apa namanya konsultan, saya pasti ketahuan lah.
Kita konsultan kemudian mengatakan tidak konsultan atau sebaliknya.
Jadi saya katakan tidak.
Bahwa kita menjalankan survei, iya bekerja sama.
Dengan berbagai, termasuk dengan media ya.
Kita pra polling pasca debat dengan media.
Dan kita bisa pertanggungjawabkan.
Meskipun isu utamanya menurut saya independensi itu independensi di hasil ya.
Interpretasi di temuan secara metodologinya.
Meskipun saya bekerja sama dengan Pak SIK membiayai saya.
Seumpama secara profesional.
Maka harus dipastikan beliau tidak boleh mengintervensi mengenai hasil. Karena hasil.
Hasilnya harus ilmiah.
Apa yang terjadi itulah hasilnya faktanya. Betul.
Oke, saya akan ke Mas Eko dulu.
Mas Eko, apakah Polmark Indonesia sendiri selain merilis sigi terbarunya,
Apakah juga menjadi konsultan politik?
Salah satu kandidat yang berlaga di Pilkada DKI? Iya.
Polmark Indonesia memang sejak berdiri tahun.
itu memang memposisikan dirinya sebagai konsultan politik yang berlagak di pilkada dki
Memposisikan dirinya kami sebagai konsultan politik sekaligus lembaga lembaga survei.
Survei bukan bagian yang terlepas dari satu konsultasi politik.
Sehingga konsultasi politik juga membutuhkan sejauh mana hasil hasil survei lapangan.
Karena di situlah metodologi yang terjaga, keakuratan dan sebagainya itu menjadi bagian yang cukup penting.
Dalam hal ini saat ini Polmark Indonesia bekerjasama dengan menjadi konsultannya pasangan Anies Sandi.
Kami memang membantu dalam kerangka kerja strategi.
Sekaligus bagaimana kami juga memetakan sejumlah hal.
Dan salah satunya melalui survei yang semua terangkum di dalam satu kontrak kerjasama kami.
Survei bagian salah satu.
Sehingga kami survei ini menjadi salah satu inti daripada kerja pemenangan.
Jadi Polmark Indonesia menegaskan bahwa menjadi konsultan politik untuk pasangan Anies Sandi selain juga merilis hasil surveinya terakhir ini ya Mas Eko.
Ini memang dua pengamat politik ini meskipun saya pertanyaannya singkat tapi jawabannya bulat ke mana-mana nih, Prof.
Oke, kita akan bahas.
Mengenai Sebenarnya nggak bulat.
Bulet kalau bahasa Jawanya.
Oke, kita akan melihat bagaimana perkembangan dinamika politik terkini di Pilkada DKI Jakarta melalui potret hasil survei kedua lembaga ini, Polmark Indonesia dan juga Poltracking Indonesia.
Kita akan lihat dari Poltracking dulu ya Bang Hanta, mungkin bisa menjelaskan. Kita akan hadirkan grafisnya di belakang kita ini perbandingan survei terakhir Polmark.
Poltracking pada November 2016 dan yang paling baru nih Januari 2017. Kalau kita lihat, kenapa saya pasangkan dua-dua gini supaya kita bisa melihat tren fluktuasi dan dinamikanya. Apa yang bisa Anda jelaskan, Bang Hanta?
Kita bisa mempertanggungjawabkan secara metodologi, temuannya disampaikan dengan kredibilitas, artinya jujur apa adanya.
Nah, temuannya adalah ketika dibuat tiga simulasi tiga pasangan ini, satu pasangan nomor satu itu trennya, karena ini ditampilkan tren ya, kita bisa lihat ada tren naik.
Naiknya memang tidak begitu tinggi ya. Yang kedua, itu sebenarnya kita ada data di September juga. September ke November itu pasangan nomor 2, Pak Ahok terutama.
Karena belum resmi berpasangan ya pada saat itu.
Itu tren kan turun karena berbagai macam isu.
Kemudian sekarang rebound, bisa dikatakan naik, trennya mulai naik.
Kemudian yang ketiga, kenaikannya 6, sekian persen.
Bisa dilihat di sana 6,88%.
Sementara pasangan nomor urut 3 itu kenaikannya cukup signifikan ya.
Dari 20,42 ke 28,63% itu.
Ada sekitar 8 sekian persen, trennya juga naik.
Semuanya naik, cuma ada yang cukup signifikan.
Ada yang tidak begitu signifikan.
Misalnya ya agak landai ya di pasangan nomor satu.
Yang turun justru yang tidak tahu dan tidak jawab atau swing voter.
Itu hukum alam elektoral kita otomatis semakin dekat pilkada.
Pengambil hari H pengambilan suara.
Karena semakin banyak orang menentukan pilihan.
Sehingga undecidednya pasti berkurang.
Nah, saya ingin fokus sedikit ya di bulan Januari, Prof Ikam.
Di Januari ini kalau dilihat angkanya

Selisihnya antara nomor 1 dan 2 hanya 1,33%.
Selisih antara nomor 2 dan 3 itu hanya 0,25%.
Sehingga kalau ini survei atau quick count sekalipun.
Tidak bisa disimpulkan siapa yang lebih unggul.
Karena itu kesimpulan kita enggak untuk
Ini, untuk survei ini tidak bisa disimpulkan siapa lebih unggul gitu.
Karena kompetitif, ketiga-tiganya punya peluang yang sama.
Untuk lolos di putaran kedua.
Tetapi juga punya probabilitas yang sama.
Untuk tereliminasi di putaran ke.
Putaran pertama.
Yang bisa disimpulkan kemungkinan sangat besar sekali.
Pilkada DKI akan berlangsung selama dua putaran.
Itu saja yang kesimpulan sementara yang bisa kita sampaikan.
Yang menentukan yang warna abu-abu yang paling kanan itu.
Undecided voters itu yang belum menentukan pilihan.
kemana dia akan pergi
Masih angkanya masih cukup besar atau memang?
Masih besar, ada tiga ya. Kalau
Kalau kemantapan pemilih itu ada strong voters.
Orang yang sudah loyal pasti kuat memilih.
Itu angkanya sekitar 60%.
Di data survei Poltracking Indonesia terbaru itu.
Yang kedua ada swing voters, swing itu 27%.
Orang yang sudah punya pilihan tapi masih ragu.
Masih mungkin berubah.
Yang ketiga undecided. Undecided ini belum menentukan pilihan.
Nah, kalau digabungkan hampir 40% itu masih kemungkinan.
Masih ada kemungkinan.
Ke pasangan satu, dua, atau tiga ya?
Bisa, tergantung pada 20 sekian hari sisa.
Tapi kalau dari analisa Bang Hanta sendiri.
Semuanya menunjukkan tren yang
Tren yang naik, betul.
Tapi kemudian perbandingan antara pasangan yang satu dengan yang lainnya.
Apa yang membuat kemudian suara ini?
Bisa terfragmentasi dengan sangat baik gitu, Bang.
Ya, kalau kita bisa melihat dari kualitas figur ya.
Ketiga-tiganya punya basis kekuatan yang relatif sama.
Selain memang berkualitas semua yang patut dirayakan oleh rakyat Jakarta.
Karena terlepas dengan segala kekurangannya.
Ketiga pasangan ini punya kualitas.
Figur-figur yang berkualitas, tinggal pemilih memilih yang terbaik.
Di antara yang tiga itu.
Nah, ketiga-tiga ini kalau kita lihat beda ya.
Mungkin Mas Eko juga punya data survei daerah lain.
Poltracking juga punya data survei daerah lain.
Itu memang agak jauh.
Untuk khusus DKI ini sangat tipis sekali.
Kalau hari ini pun saya diminta untuk memprediksi.
Maka menggunakan data survei ini tidak bisa disimpulkan.
tidak bisa disimpulkan
Karena berada di dalam margin of error plus minus.
Itulah kelemahan dari metodologi secara ilmiah.
Dia tidak mungkin angka pasti kecuali real count.
Itu yang menurut saya ada beberapa analisis ya.
Di luar data survei.
Mengapa misalnya nomor satu.
Mengapa nomor dua?
Karena pemilih itu kan secara teori perilaku pemilih ada tiga.
Pemilih psikologis, pemilih sosiologis, dan pemilih rasional.
Nah, itu terbelah semua.
Meskipun misalnya nomor satu basis kuatnya di psikologis.
Karena dia pemilih muda dan sebagainya.
Pemilih kedua karena kinerja dan sebagainya.
Dia menyasar pemilih rasional.
Begitu juga pemilih nomor 3, pemilih rasional iya.
Pemilih sosiologis juga iya.
Nah, ini yang menarik.
Dan nomor satu menurut saya kenapa trennya sudah mulai tidak begitu tinggi lagi dibandingkan sebelumnya.
Karena mungkin satu efek kejutnya sudah berkurang.
Efek kejutnya sebelumnya ada dan kemudian dia membuat nomor satu.
Setelah Everkejut selesai, ibarat honeymoon, bulan madu sudah selesai itu.
Orang udah mulai lihat semuanya kan, lihat kualitas dan seterusnya.
Sekarang sudah masuk zona normalisasi kandidat, orang sudah mulai.
Efek kejut nomor satu ini kemudian ini sebelum kita bahas mengenai survei yang.
Polmark, efek kejut nomor.
Satu ini dikarenakan faktor nomor satunya yang memang dominan.
Atau karena Pak Ahoknya yang bermasalah atau mungkin Pak Aniesnya yang juga punya.
Bisa kedua-duanya, karena di saat yang sama kita tahu ada persoalan di nomor 2.
Jadi di nomor 2 itu ada luberan suara, ada yang berpindah.
Berpindah itu ke belum menentukan pilihan atau berpindah ke pilihan yang lain.
Meskipun bisa kembali lagi sebenarnya.
Nah, itu yang bisa dibaca ya dari pasangan nomor satu.
Pasangan nomor 2 kenapa agak tinggi?
Rasionalisasinya ya, kalau dianalisis didalami.
Sebaliknya, efek elektoralnya sudah melemah, efek kasus hukum katakanlah.
Kalau dulu itu dampaknya sangat besar sekali, dia drastis.
Nah, sekarang dampaknya mungkin masih ada, tapi tidak sekuat sebelumnya.
Sudah melemah dampaknya, ditambah mungkin dari segi strategi komunikasi politiknya.
Sudah relatif lebih tanda petik santun dan sebagainya.
Ditambah memang pasangan nomor 2 ini punya basis tingkat kepuasan publik kepada kinerja cukup tinggi ya.
Sekian persen itu datanya.
Nah, nomor tiga kenapa tinggi?
Kalau nomor 3 saya lihat memang tadi karena nomor 2 itu ada alasan sosiologis dia berpindah.
Nomor tiga itu strateginya kalau saya perhatikan, ini ada konsultan resminya.
Kenapa? Ya salah satunya mengasosiasikan identitas tadi.
Dia mewakili, lihat dari isu-isu yang dipilih.
Itu rasionalitas pemilih sah sah saja sebagai strategi.
Sampai pada kostum, isu, dan seterusnya itu satu.
Kedua, pemilih rasional juga disasar dengan programnya relatif konkret ya.
Dengan program membuka lapangan kerja sekian puluh ribu dan sebagainya.
Dan dari segi komunikasi politik di debat memang unggul pasangan nomor tiga.
Jadi memang kemudian angka kenaikannya cukup drastis ya dibandingin calon-calon yang lain ya Bang Hanta ya.
Dan 3 relatif hampir sama ya.
Tapi nomor tiga kemudian.
nomor tiga lebih tinggi lagi
Lebih tinggi lagi.
Lebih tinggi lagi.
Karena tetapi meskipun dia, saya sekali lagi tidak menggunakan istilah urut 1, 2,
Karena di dalam rentang.
Oke, kita akan lihat.
Kalau tadi kita paham betul saya pikir.
Olivier akan juga melihat dari helikopter view-nya.
Kemudian saya akan ke Mas Eko.
Tadi kita sudah membedah bagaimana survei dari Poltracking.
Ini yang kemudian kenapa saya undang ada Bang Hanta dan juga Mas Eko di sini.
Karena memang publik melihatnya meskipun ya hanya sekilas.
Bang, ini perbedaan.
Ada yang menang kok berbeda yang nomor urut satunya.
Yang memperburuk citra lembaga survei itu sebenarnya adalah lembaga survei sendiri.
Nah, pimpinan klasmen sementaranya kok berbeda nih antara.
Polmark dengan.
Tapi sebelum kita membahasnya, kita akan break terlebih dahulu.
Kita akan lebih bahas lebih dalam lagi di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kita tadi sudah melihat bagaimana dinamika dan juga tren dari ketiga pasangan calon.
Yang dipotret oleh Poltracking Indonesia.
Sekarang kita akan bergeser ke Mas Eko dari Polmark.
Saya minta produser untuk menghadirkan temuan terakhir dari Polmark.
Polmark ini baru satu kali Mas Eko ya, kemudian merilis secara publik ya, secara
Secara untuk publik sendiri sehingga publik bisa mengakses.
Pastinya sudah banyak survei yang kemudian diberikan oleh Polmark untuk kliennya pastinya.
Ini apa yang bisa dijelaskan ini?
Kalau tadi Bang Hanta mengatakan bahwa ketiga calon memiliki kenaikan yang relatif signifikan.
Kemudian apalagi nomor urut 3 di sini.
Nah, yang membuat publik bingung ini Mas Eko.
Yang membuat publik bertanya-tanya juga, ini ada perbedaan hasil survei.
Kalau kata Bang Hanta sebenarnya ini tidak ada yang berbeda karena margin error.
Semuanya masih ada di margin error?
Tapi publik kemudian kan melihatnya bahwa ini kok bisa surveinya berbeda dengan survei dari Poltracking Indonesia dan juga beberapa survei lain.
Saya minta Mas Eko untuk menjelaskan.
Terima kasih.
Jadi hal yang perlu ditegaskan memang untuk melihat hasil survei.
Masyarakat juga harus lebih harus kita informasikan juga.
Kita berdayakan juga bahwa masyarakat juga harus bisa kita beritahu bagaimana masyarakat membaca hasil survei.
Karena kalau tiba-tiba konferensi pers saja hasil survei sekian sekian sekian itu tidak bisa menjelaskan.
Masyarakat menjadi bingung seperti ini.
Sehingga menjadi tanggung jawab kami pada akhir akhir ini memang banyak sekali lembaga survei yang merilis.
Bahkan naik turun drastis, cukup drastis dan segala macam.
Tapi masyarakat tidak tahu kenapa faktor itu menjadi naik atau turun.
Ini yang perlu menjadi PR bersama.
Dan tanggung jawab Polmark merilis hasil survei ini salah satunya ada kebutuhan untuk itu.
Supaya masyarakat lebih tahu bagaimana membandingkan hasil survei.
Setidaknya ada tiga hal yang harus masyarakat tahu bagaimana melihat sebuah hasil survei.
Pertama terkait dengan metodologi yang pertama.
Seperti apa metodologinya?
Sama atau tidak dari lembaga-lembaga survei yang merilisnya itu.
Kalau tidak sama, itu tidak bisa dibandingkan.
Kedua, terkait dengan jumlah responden.
Jumlah responden juga bisa menentukan perbedaan daripada sebuah survei.
Tidak bisa membandingkan 400 responden dengan 1.200 responden dengan margin of error yang berbeda.
Sehingga untuk membandingkan ini aja sudah harus lebih teliti juga masyarakat.
Jadi jangan hanya melihat hasil akhirnya saja.
Yang ketiga itu terkait dengan rentang waktu.
Kapan itu dilakukan.
Kalau waktunya itu bulan lalu dibandingkan sekarang itu tidak bisa dijadikan Tidak bisa diperbandingkan.
Oke, apa yang bisa Anda jelaskan dari grafis ini?
Dengan survei ini kami lakukan tanggal 6 sampai tanggal 12 Januari ya kemarin.
Dari hasil survei yang kami lakukan ini, itu menunjukkan bahwa pasangan Anies Sandi itu menempati pada posisi tertinggi.
Kami undecided voter kita bagi dua.
Besar sekali Mas ya undecided voternya.
Dibedah lagi ya.
Ya, tetapi kami membedah lagi rahasia itu seperti apa.
Karena kami tidak.
Kami ingin tahu kalau orang sudah menyatakan rahasia, biasanya sudah punya preferensinya.
Cuma nggak mau diakui aja.
Tidak mau diakui.
Sejumlah kasus misalkan di Amerika Serikat juga seperti itu.
Ternyata ada beberapa analisis yang mengatakan bahwa masyarakat tidak mau menyampaikan hasil survei karena mereka merasa bahwa kalau kita mengidentifikasikan dengan Donald Trump itu ada persepsi tentang hal-hal yang sifatnya negatif terhadap itu.
Sehingga masyarakat tidak enggan untuk menyampaikan bahwa dia mendukung, menjaga posisi.
Nah, jangan-jangan di hasil survei kami itu.
Dan itu yang kami kejar dari rahasia itu.
Dan ketemu nggak, Mas?
Agus paling tinggi berarti ya?
Pak Basuki sama Pak Jarod.
Oh, jadi Pak Anies yang Pak Anies 6,4 dan yang tetap itu memilih Pak Anies.
Sehingga kalau kita gabungkan, akumulasikan dari hasil ini dengan temuan rahasia itu, coba kita analisisnya sebagai sebuah potensi elektabilitas.
Ini potensinya ya.
Sehingga tadi kalau kita.
Lihat hasilnya juga.
Hasilnya juga tidak terlalu beda.
Tetapi yang membedakan kalau Mas Hanta Yuda.
Sehingga sulit dikatakan siapa yang akan bisa menduduki posisi 1, 2, dan 3.
Sehingga semua masih bisa punya peluang untuk yang sama.
Analisanya yang kemudian menjadi pertanyaan publik, kenapa Polmark kemudian menempatkan Anies Sandi menjadi pimpinan klasmen sementara ini?
Kemudian orang akan menunjuk lagi Paul Mark sebagai konsultannya Anies Sandi.
Apakah ini ada hubungannya gitu Mas Eko, bisa Anda jelaskan?
Paradigma baru yang harus kita bangun ke masyarakat.
Itu bahwa menjadi konsultan politik itu bukan sesuatu yang tidak bisa untuk melakukan rilis atau menjelaskan sesuatu yang metodologi secara ilmiah bisa bertanggungjawabkan.
Konteksnya adalah pertanggungjawaban secara organisasi kami, secara etika kepada publik, secara komitmen kami terhadap sejauh mana kami melaksanakan hasil survei ini benar-benar.
Tidak terpengaruh bahwa kami adalah konsultan daripada Anies Sandi.
Karena apa? Kalau kami melakukan kesalahan, itu juga berarti kami merekomendasikan kesalahan yang sama juga terhadap pasangan.
Karena data itu penting sekali untuk menentukan strategi.
Yang dibaca oleh Mas Anies sama Mas Sandi hari ini adalah apa yang sama yang saya sampaikan di sini.
Sehingga kalau kami mencoba memanipulasi, tentu saja pertama secara kredibilitas kami akan pertama secara strategi salah.
Kredibilitas salah dan masyarakat akan terpengaruh. Ini tidak.
sebelum kita masuk ke persoalan etik dan kesehatan
Etik dan seperti itunya. Kemudian saya ingin tahu kepada Mas Eko sebelum nanti kita akan ke Prof Ikam.
Apa yang membuat kemudian angka-angka ini bisa, kenapa, apa yang membuat kemudian pasangan Anies Sandi misalnya itu ada di urutan satu?
Kemudian pasangan Ahok tetap ada di buncit dan Agus Silvi sendiri tidak bisa mempertahankan posisi nomor satunya seperti dikatakan mas surveinya Bang Hanta tadi.
Kalau kita bicara fluktuasinya seperti apa?
Kalau pertama kita bicara terkait dengan hasil survei, memang inilah fakta lapangan yang kami.

Kalau fakta lapangan ini kami tidak bisa lakukan karena faktanya pada Oktober posisi Anies Sandi juga tidak di nomor 1 tapi di nomor 2.
Ini juga kami juga menjadi.
Apa yang menjadi maju kalau konsep kami terkait kalau dari Pak Ahok memang dari Pak Basuki sama Pak Jarod ada beberapa ada tiga hal yang kami coba uji.
Pertama terkait dengan soal kepemimpinan.
Kemimpinan dalam hasil survei kami menunjukkan posisi Pak Basuki sama Pak Jarod cukup baik, termasuk juga kinerja dalam kinerjanya itu juga menunjukkan prestasi yang baik.
Tetapi dalam hal perilaku Pak Basuki sama Pak Jarod ini menunjukkan posisi yang dianggap masyarakat yang cukup negatif.
Itu yang menunjukkan ini bisa jadi salah satu lacakan. Ya.
Ini menempatkan apa Pak Basuki sama Pak Jarod pada posisi yang.
Jadi masyarakat memang lebih melihat manner perilaku dibanding kinerja gitu. Maksudnya Anda seperti itu? Kenapa?
Temuan hasil survei menyatakan seperti itu.
Bahwa apakah ini berkorelasi pada menurunnya apa itu sangat cukup drastisnya pasangan Basuki sama Jarod ini, itu tentu saja sangat bisa hasil survei mengatakan itu yang terjadi.
Tapi apakah ini yang coba kita.
Anies Sandi kenapa bisa rebound? Tadi Anda katakan dalam survei beberapa bulan lalu ada di posisi 2.
Apa yang bisa membuat dia rebound menjadi posisi satu?
Tentu ini bagian dari strategi kerja pemenangan kami.
Kalau tentu kami nggak akan mengungkapkan di sini Mas ya, bagaimana apakah.
Tapi setiap orang bisa memberikan analisis seperti apa.
Saya, oke kalau gitu kalau Anda tidak mau menganalisa, saya minta Prof Ikam untuk menganalisa.
Prof, kalau kita melihat dinamika terakhir, saya membaca tulisan Anda, judulnya sebenarnya judul besarnya itu Ahok Rebound sebenarnya.
Ada peristiwa peristiwa dinamika politik terakhir yang kemudian membuat.
Dinamika atau fluktuasinya bergeser cukup tajam ini.
Ya, saya kira tadi sudah sedikit disinggung oleh Pak Hanta ya mengenai dinamika politik akhir-akhir ini.
Misalnya saja terjadinya kejenuhan atau katakanlah publik yang sudah mulai melihat bahwa kasus kasus yang menimpa atau kasus yang menimpa Pak Ahok ini ternyata berjalan sebagaimana yang diharapkan.
Ternyata publik bisa melihat bagaimana perkembangan di arena peradilan.
Sehingga kemudian publik kemudian bisa menilai ada yang tetap saja, tapi juga ada yang melakukan ya upaya untuk mengevaluasi sehingga kemudian apa yang terjadi adalah bouncing back tadi itu.
Yang kedua kasus misalnya yang belum berjalan tetapi sudah saya yakin sudah mulai dimainkan juga oleh para apa namanya.
Para pelaku ini, yaitu yang menimpa pasangan nomor satu.
Ini walaupun belum berjalan, menurut saya sudah bisa disiarkan atau dipakai sebagai salah satu alat kampanye.
Dan bagi mereka yang tadi disinggung oleh Pak Hanta sudah mulai berpikir pikir untuk kembali, dengan adanya kasus ini malah mempercepat.
Jadi oleh karena itu.
Ahok dan pasangannya itu kemudian sekarang bisa lebih comfortable.
Bahkan saya bisa mengatakan bouncing walaupun secara survei ya tampaknya memang hanya sangat tipis.
Tapi dengan momentum yang luar biasa.
Kalau kita lihat pada awal awal Oktober dulu, waktu kita pertama diskusi di sini.
Kan seolah-olah case close.
Makanya waktu itu saya sampai mengatakan Pak Anta jangan dulu.
Karena kita akan melihat dinamika.
Dinamika setelah survei survei yang lain.
Jadi survei bagi saya itu walaupun tidak mutlak.
Tetapi sebagai masyarakat yang mulai melihat masalah itu secara terbuka, secara rasional, itu sangat penting untuk dipakai.
Kalau kita tidak mempercayai satu hasil survei.
Caranya bukan kemudian mengobrak abrik pelaku survei atau mencurigai.
Bikinlah survei lagi dengan metodologi yang bisa dipertanggungjawabkan dan bisa didisclose, diungkapkan secara baik.
Hanya dengan cara itu maka kemudian survei itu semakin banyak akan orang bisa membanding bandingkan.
Walaupun tetap tidak ada jaminan.
Ya kalau tadi Pak Eko menggunakan perbandingan di Amerika.
Ya kan mayoritas hasil survei kan memenangkan Hillary.
Dan kualitas survei di Amerika saya yakin paling tidak sama.
Atau mungkin lebih bagus daripada yang kita punya.
Tapi faktualnya kan begitu.
Faktualnya sangat berbeda dengan realita.
Jangan kemudian orang meremehkan hasil survei atau menganggap bahwa semua survei itu sama.
Ya, itu nggak bisa.
Salah satu survei yang kemudian agak berbeda, kita akan lihat dulu sebelum kita break.
Saya ingin produser untuk menampilkan survei terakhir dari Lingkaran Survei Indonesia yang tadi juga sempat kita singgung sedikit.
Boleh kita bahas sebelum kita break.
Nanti kita akan bahas di segmen berikutnya.
Terkait dengan ini lagi-lagi kredibilitas, independensi dan juga bagaimana akurasi dari hasil SIGI lembaga survei ini.
Ya, ini adalah elektabilitas tiga pasangan kandidat yang kemudian dikeluarkan oleh Lingkaran Survei Indonesia pada Januari.
Lingkaran Survei Indonesia cukup sering merilis hasil survei.
Kita tidak tahu apakah dia juga merangkap sebagai konsultan salah satu kandidat karena tidak ada orangnya di sini.
Kita akan lihat di boleh ditampilkan.
Prof Ikam, apa yang bisa Anda baca nih kemudian dari
Ya, di
Ini lebih asik dibacanya kayaknya di segmen berikutnya.
karena kita tidak kembali
Saat lagi usaha jeda berikut ini.
Sebelum saya akan tanya ke Bang Hanta, apa kemudian apa yang membuat dinamika ini atau fluktuasi ini bisa bergerak secara tajam?
Atau mungkin saya sebelum ke Bang Hanta, saya ke
Kalau kita melihat apa yang kemudian membuat dinamika atau fluktuasi ini, Prof, dari perspektif Anda untuk melihat makro politik misalnya, itu bisa bergerak sangat dinamis atau mungkin hasil survei ini akan relay on atau stagnan sampai nanti pemilu kada itu berakhir?
Kalau lihat dari apa yang dipaparkan berdua tadi dan yang saya katakan melihat realitas, saya kira di dalam beberapa hari ini akan masih terjadi apa namanya fluktuasi atau kejutan-kejutan, ya kan?
Karena saya lihat juga kalau saya melihat dari perspektif politik, apa yang terjadi pada pasangan nomor dua terutama, ini apa namanya gema untuk kembali dan menunjukkan bahwa dia sedang in control.
Dan mulai confidence nya tinggi itu sangat kelihatan di dalam berbagai macam.
Indikasinya apa, Prof?
Misalnya dalam debat.
Kalau tadi Pak Hanta mengatakan yang unggul itu Andi, apa namanya, Anies Sandi.
Saya nggak melihat itu.
Justru menurut saya yang paling unggul itu adalah pasangan nomor dua.
Karena apa? Karena dia dengan bahasa yang sangat sederhana bisa meyakinkan pada publik ya dengan gaya atau apa namanya ekspresi yang.
Sementara kalau Pak Anies dan Pak Sandi memang secara komunikasi verbal memang bagus.
Tetapi kalau kita lihat bagaimana beliau mengantisipasi pertanyaan pertanyaan itu, kelihatannya sangat defensif.
Nah, kemudian ada berbagai macam kasus kasus yang kita lihat tadi ya.
Seperti masalahnya Bu Silvi.
Pasti berpengaruh ya.
Nah, yang agak di luar tapi juga akan berpengaruh adalah dinamika politik yang sekarang terjadi dalam konteks Habib Rizik.
Yang kemudian sekarang dalam posisi defensif. Ya.
Karena beliau adalah salah satu motor yang menjadi semacam pendorong dari turunnya kredibilitas Pak Ahok.
Nah, dalam situasi yang berkembang politik sekarang ini, publik saya yakin, apalagi publik Jakarta.
Akan melihat perkembangan ini.
Kalau kemudian kasus Pak Ahok ini ternyata semakin lama unravelingnya itu semakin stabil seperti sekarang.
Dan kelihatannya makin banyak kejadian kejadian misalnya saksi yang kemudian dipertanyakan malah dilaporkan juga ke polisi.
Maka publik tentu akan menilai lain.
Oh, ternyata memang kesannya Pak Ahok ini dizolimi gitu kan.
Jadi justru malah berbalik situasinya seperti itu.
Ini interpretasi saya.
Bahwa kemudian Pak Habib Rizik menghimbau terjadinya pendekatan yang lebih mediatif.
Itu juga publik akan melihat ya setidak tidaknya yang mendukung Ahok menjadi lebih pede.
Setidak-tidaknya itu saya tangkap kalau orang-orang merespon di dalam Facebook saya ya.
Cenderung kepada kemudian tidak mau kalau terjadi rekonsiliasi.
Kan aneh ini. Kan?
Jadi kalau dikaitkan dengan masalah pilkada ini, maka tampaknya ya setidak tidaknya persepsi saya.
Kejutan itu akan pasti akan berjalan.
Nah, ini sangat.
Dari calon atau baik dari calonnya sendiri atau faktor-faktor eksternal lain.
Dan ini sangat tergantung, Mas Budi ya, pada bagaimana para calon ini ya kemudian menggunakan situasi yang sangat volatil ini.
Untuk lebih meyakinkan kepada para pendukungnya.
Nah, semakin mereka menggebu-gebu seperti tadi.
Itu mempunyai efek untuk lebih meyakinkan lagi.
Nah, nanti kita lihat apakah belusukannya Pak Ahok dan Pak Jarod ini juga akan makin menggebu-gebu juga.
Dalam perspektif Anda lebih ampuh mana nih?
Kata-kata secara verbal dalam debat kandidat misalnya, bagaimana kita tampil lebih prima.
Atau mungkin strategi blusukan atau gerilya ala Agus Yudhoyono ini kemudian bisa.
Jadi pemilih itu tidak bisa digeneralisir ya.
Dia punya preferensi yang berbeda.
Seperti saya katakan tadi.
Dia punya rasionalitas yang berbeda-beda.
Tergantung kepiawaian dari masing masing kandidat menangkap ceruk itu.
Ini yang tepat bagaimana?
Kalau pemilih rasional, preferensi dia apa?
Dia akan lihat kinerja, dia akan lihat program, dia akan lihat rekam jejak, dia akan lihat visi misinya, dia lihat janji politiknya kalau dia penantang.
Tapi kalau dia apa namanya pemilih psikologis yang dilihat gaya bicaranya, dilihat ganteng atau tidak, gaya berpakaiannya tegas atau tidak, dan seterusnya.
Tapi kalau pemilih sosiologis, preferensi utamanya biasanya dia mewakili.
Saya atau tidak.
Identitas agama, daerah maupun suku.
Nah, itu kalau tadi saya melengkapi ya data yang tadi Prof Ikam katakan.
Kita membuat sebenarnya pradebat dan pasca debat.
Itu gimana Bang Anto?
Cara komunikasi memang unggul Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, pasangan itu.
Kita membuat cawagupnya bahkan ada cagupnya.
Tetapi dua dimensi lain memang dimenangi oleh petahana ya, Pak Basuki yang cukup tinggi dalam aspek penguasaan masalah program kerja.
Itu kekuatan dari petahana.
Jadi survei Poltering tidak menyimpulkan siapa pemenang debat.
Tapi tadi ketika saya membedah kenapa faktor Anies, ada tiga faktor.
Salah satunya dalam persepsi pemilih psikologis paling tidak cara berkomunikasi dia dalam persepsi publik adalah lebih baik daripada yang duanya.
Meskipun aspek lain Pak Basuki yang lebih unggul penguasaan masalah dan program kerja.
Dalam konteks Jakarta sendiri, debat itu seberapa penting sih Bang Hanta untuk kemudian mempengaruhi?
Mungkin di daerah lain hampir tidak ada pengaruhnya ya.
Hampir tidak ada.
Tapi ada tapi kecil.
Kalau Jakarta menurut saya.
Tetap ada pengaruhnya.
Karena kalau dilihat dari survei data, saya kembali ke data.
Separuh dari pemilih Jakarta itu menyatakan menonton debat kemarin.
Dan itu artinya menentukan, meskipun trennya semuanya naik, tapi kan beda-beda.
Kemungkinan turun pasca debat itu menurut saya kecil.
Kalau tidak ada blunder politik yang dilakukan oleh salah satu kandidat.
Tiba-tiba dia nyungsep gitu kecil kemungkinan.
Tapi kalau saling sindir seperti kemarin itu ya tidak ada.
Nyatanya datanya naik semua.
Tinggal kenaikannya itu.
Berhasil atau tidak meyakinkan ceruk yang belum punya pilihan tadi.
Dan swing tadi yang bisa berubah.
Nah, tergantung tadi saya setuju strategi masing-masing.
Pasangan nomor satu.
Tetapi dengan ceruk yang berbeda.
Pemilih psikologis punya preferensi yang berbeda.
Jadi gaya menyerang itu ada yang suka.
Tapi ada yang tidak suka.
Gaya berpakaian gini ada yang wah ini terlalu begini.
Tapi memang banyak yang suka.
Untuk menunjukkan identitas.
Dan itu bagian dari strategi masing-masing.
Dan saya setuju masyarakat Jakarta itu, pemimpin Jakarta itu dinamis.
Sangat mungkin fluktuasinya sangat tinggi.
Jadi jangan terlalu buru-buru.
jangan terlalu buru buru
Tapi yang kemudian dikhawatirkan oleh publik sekarang.
Ini kita kembali lagi kepada survei yang merilis hasil berbeda-beda.
Berbeda mungkin urutannya atau marginnya masih dalam margin yang tipis.
Tapi kemudian ada yang berbeda secara urutan.
Itu yang kemudian dipahami publik.
Wah, ini survei tergantung siapa yang membayar.
Kemudian bisa menggiring opini publik.
Mas Eko, dalam perspektif Anda.
Bagaimana Anda meyakinkan bahwa survei yang Anda rilis
Misalnya atau lembaga lembaga survei lain itu.
Tidak terlalu berpengaruh kepada publik.
Untuk bisa menggiring opini.
Seperti yang kemudian kita pahami dengan bandwagon effect itu.
Tapi dibahasnya lebih asik lagi di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita tadi sudah melihat analisa dinamika politiknya.
Fluktuasinya yang kemudian menjadi sorotan publik.
Lagi-lagi Mas Eko, Bang Hanta dan juga Prof Vikam.
Adalah bagaimana lembaga survei ini dikhawatirkan.
Oke, tadi Mas Eko sudah mengakui.
Dia mempunyai klien yang ikut berlaga di Pilkada DKI Jakarta.
Tapi apakah kemudian calon yang dimenangkan
Atau survei yang kemudian memenangkan calon tertentu itu.
Juga punya dampak atau pengaruh.
Misalnya dengan rilis memenangkan calon tertentu.
Untuk memilih calon yang dirilis itu.
Atau dimenangkan itu?
Pertama memang target kami adalah.
Bukan publik akhirnya tergiring semua untuk memilih kita.
Tetapi salah satu hal yang paling penting adalah.
Bagaimana kita memberikan pendidikan publik kepada publik.
Pendidikan politik maksud saya.
Dalam pengertian bagaimana kita membaca.
Sebuah hasil survei yang baik dan benar.
Sehingga dengan begitu.
Ketika masyarakat tersadarkan.
Mereka masyarakat lebih tahu.
Bagaimana survei yang baik.
Atau survei yang abal abal.
Atau survei yang dimodifikasi.
Atau survei yang dimainkan untuk kepentingan propaganda tertentu.
Masyarakat menjadi tahu.
Sehingga efek daripada hasil rilis survei ini.
Kalau masyarakatnya lebih tahu dan lebih paham.
Kredibilitas yang kita sampaikan.
Tetap akan terjaga.
Sehingga bahwa pada akhirnya.
Masyarakat akhirnya mempercayai kami.
Itu bukan berarti dipaksakan dengan melihat sepintas saja.
Masyarakat kami ingin tahu.
Ingin melihat hasil survei Polmark.
Sehingga di situlah akan mengetahui.
Sejauh mana hasil survei kami itu benar benar bisa dipertanggungjawabkan.
Itu satu hal.
Sehingga ada efek atau tidak.
Memang akan tergantung bagaimana.
Tapi paling tidak kami ingin menyajikan.
Ini loh yang penting.
Supaya masyarakat melek politik.
Metodologinya bisa sangat bisa dipertanggungjawabkan.
sangat bisa dipertanggung jawabkan
Prof Ikam, bandwagon effect itu berlaku nggak sih, Prof?
Maksudnya apakah memang betul yang dikhawatirkan publik?
Jika merilis memenangkan satu calon tertentu.
Maka publik akan tergiring gitu.
Seberapa memungkinkan itu, Prof?
Itu kan psikologi ya.
Dan itu saya kira tidak boleh terlalu dibesar besarkan.
Karena yang melakukan survei itu.
Banyak, Mas Budi.
Kecuali kalau di dalam.
Katakanlah sistem otoriter.
Yang boleh melakukan survei itu hanya milik pemerintah.
Ya otomatis akan menjadi bandwagon effect.
Tidak ada survei saja sudah begitu.
Tapi kalau di dalam.
Masyarakat yang makin terbuka.
Karena orang punya pembanding yang banyak.
Nah, mungkin pada saat saat sekarang ini.
Karena survei masih sesuatu yang relatif masih baru.
Ya, kemungkinan bandwagon effect itu mungkin ada.
Tapi juga jangan terlalu dilebih lebihkan.
Sebab pada akhirnya.
Yang penting itu adalah disclosure.
Kalau mereka jujur.
Orang akan bisa menjudge.
Apakah ketika merilis survei itu.
Dalam pengertian dia sebagai.
Atau dia adalah.
Untuk kepentingan publik.
Padahal sebagai konsultan pun tidak boleh membohongi fakta.
Jadi sebetulnya in a way.
Merangkap konsultan itu jauh lebih berat.
Dari misalnya yang.
Dia mempunyai dua tugas.
Tapi keluar dia harus menunjukkan pada publik.
Bahwa dia adalah.
Nah, oleh karena itu kalau kita bicara bandwagon effect.
Tadi saya mengatakan juga bahwa.
Susah untuk menolak bahwa pendukung dari.
Calon tertentu yang dimenangkan surveinya.
Tanda petik yang.
Yang agak unggul lah.
Tentu akan menawarkan ini ke mana mana.
Mengkapitalisasi hasil ini.
Sebagai bagian dari kampanye.
Oleh karena itu.
Cuma saya tidak yakin bahwa itu kemudian.
Harus dikatakan sebagai satu.
Yang dikhawatirkan publik kan.
Kemudian para lembaga survei ini.
Apa ya?
Untuk menerima tawaran.
Memenangkan salah satu calon.
Kemungkinan seperti itu.
itu kan yang menjadikan
Itu yang akan menjudge.
Itu adalah publik.
Karena publik nanti akan membuat rekor.
Ini konsultan A, B.
Track recordnya kayak apa?
Nanti pada suatu saat.
Ya dibiarkan aja.
Hasilnya tidak ada yang.
Kemudian terlalu yakin.
Karena ini bisnis kepercayaan juga ya Bang Hanta.
Mau tidak mau.
Istilah dalam saintifik.
Anda bisa saja melakukan kesalahan.
Tapi jangan sampai berbohong.
Saya kira dua. Persis.
Saya setuju itu trust ya.
Sekali saja dia.
Misalnya saya seperda bermain-main.
Kemudian peta politik berubah musimnya.
Lalu saya dengan Mas Eko.
Kemudian Pak Ikam.
Itu kira-kira gitu.
Udah tahu gitu.
Jadi menurut saya trust itu.
Kalau bicara dunia profesionalisme.
Ya ini memang bisnis trust sebenarnya.
Tergantung seperti apa.
Soal bandwagon tadi saya setuju.
Itu sudah terbukti ya.
Kalau untuk konteks Jakarta.
Terlepas ini bisa dibedakan kesalahan.
Poltracking tidak melakukan survei pada saat itu.
Karena masih muda, Prof.
Kalau rumus itu benar.
Maka yang menang adalah petahana.
Fauzi Bowo pada saat itu.
Nah, ini yang penting kita fokus saja pada sebenarnya ada empat hal ya.
Satu, betul-betul menyelenggarakan survei itu.
Ada yang nekat.
Misalnya peristiwa 2014 kalau kita ingat ya.
Kemudian yang kedua.
Kalau dia sudah benar benar melakukan.
Kedua, metodologinya benar atau tidak.
Nah, ketika merilis harus bersedia menyampaikan.
Dihadirkan para profesor dan seterusnya.
Yang ketiga memang kompeten.
Kompeten itu dari hulu ke hilir.
Tidak ada error teknis.
Teknisi itu proses membuat instrumen, sampling sampai dengan interview.
Wawancara sampai dengan pengolahan data.
Sudah selesai tiga itu terakhir.
Dia betul-betul menghadirkan data apa adanya.
Tidak boleh berbohong tadi.
Kesalahan kan bisa jadi terjadi.
Jadi bisa jadi saya setuju tadi.
Yang penting kan sudah terbuka ya.
Mas Eko mengatakan.
Yang penting independen maknanya.
Beda dengan netral.
Independen itu saya kerjasama dengan CNN.
Mengadakan quick count atau survei.
CNN yang membiayai.
Indonesia tidak bisa mengintervensi hasil laboratorium.
Punya preferensi calon tertentu nggak bisa?
Saya memastikan tidak bisa.
Saya memastikan tidak bisa.
Dan saya kalau saya pernah bisa kan politisi yang pernah pakai kan tahu gitu.
Itu ibarat kita dunia medis saya sering menggunakan logika.
Ke laboratorium kita bayar periksa trombosit dan seterusnya.
Tapi kan nggak boleh pesan di dalam.
Tolong nanti telepon saya dikasih lihat.
Itu kan tidak boleh.
Nah, kalau misalnya ketat.
Menurut saya tidak akan terlalu jauh ya secara metodologi.
Meskipun dinamika bergerak.
Seperti Amerika tadi sempat.
Sebenarnya Hillary juga unggul popular vote-nya.
Meskipun dalam konteks sistem pemilihan di Amerika.
Electoral College-nya lalu kalah dengan Trump.
Jadi memang harus disiplin dengan cara itu tadi ya.
Dan persoalan etik misalnya.
Yang memperburuk ya tanda petik citra lembaga survei itu bukan orang lain.
Dari pelaku lembaga survei.
Melihat itu praktek praktek lancung seperti itu masih.
Harusnya tidak terjadi ya.
Teman-teman sejawat Anda banyak ya kemudian?
Maksud saya begini.
Misalnya ada di DPP partai.
Bekerja sama, bermitra dengan kami Politik Indonesia.
Pada bulan Juni misalnya untuk penjajakan, menentukan.
Bahkan ada partai yang dua kubu sedang bertarung.
Ya udah kita kerjasama, kita serang lembaga survei menentukan.
Nah, kalau tidak ada trust itu.
Bagaimana mereka mau percaya?
Nah, tinggal, oh kalau saya mau data beneran.
Saya akan ke lembaga survei X.
Tapi kalau saya ingin main-main untuk propaganda.
Menggiring opini saja.
Orang itu bisa dipesan.
Tinggal melayani mana.
Kalau betul-betul bikin data, saya yakin Mas Eko dan yang betul-betul jaga kredibilitas adalah yang.
Dan dua-duanya bisa hidup, bisa survive dengan tujuannya masing-masing.
Karena semua punya kepentingan masing-masing.
Sekarang ini mulai ada quality control dari lembaga survei.
Misalnya membentuk asosiasi.
Nah, nanti lama-lama akan ada sertifikasi juga.
Ya, dalam lembaga itu sehingga hanya yang memenuhi sertifikasi itu yang kemudian
Tapi dikasih peringkat.
Jadi publik nanti akan memilih.
Kalau si ini, oh peringkatnya apa dia sebagai surveyor.
Oh, ternyata cuma peringkat nomor 5.
Jangan terlalu dipercaya lah ya.
Kita lihat yang grade.
Tapi Anda sekali lagi percaya bahwa demokrasi modern, sistem politik terbuka seperti ini butuh sekali lembaga survei.
Ya, ini sine qua non.
Karena kalau tidak, Anda akan bekerja dengan yang ngawang-ngawang ya.
Lebih percaya dukun daripada Dan lain sebagainya.
Itu realitas juga.
Tapi yakinlah bahwa lembaga-lembaga survei.
Kemudian bermain dengan kredibilitasnya pasti akan dilibas oleh perkembangan zaman.
Sekali Bapak-bapak, mudah-mudahan apa yang kita bisa baca hari ini bisa memotret lah Pak.
Paling tidak bagaimana dinamika politik.
Walaupun kita belum berani bicara siapa yang akan menang. Iya, karena
Karena bola itu bundar ya Prof ya.
Baik, terima kasih Bapak-bapak.
kami akan segera kembali usaha jera berikut ini tetap dan bersama sama